Seorang suami seharusnya berkewajiban menjaga istri dalam kehidupan rumah tangganya.
Namun di Tasikmalaya, seorang suami justru membacok istrinya sendiri hingga terluka serius di bagian kepala.
Amarah sang suami dipicu karena istrinya meminta cerai karena kerap mendapatkan perlakuan kasar.
Wanita asal Kelurahan Pasanggrahan, Kecamatan Indihiang, Tasikmalaya ini terbaring tidak sadarkan diri.
Di ruang tindakan UGD Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Ciamis.
Bagian kepalanya terluka serius akibat bacokan senjata tajam jenis golok.
Korban pertama kali ditemukan warga di pinggiran jalan Imbanagara Ciamis pada Kamis dini hari.
Dengan kondisi tidak sadarkan diri serta berlumuran darah.
Kejadian berawal ketika ibu satu anak ini pergi dari rumah untuk menginap di rumah kerabatnya Rabu malam.
Korban berniat menghindari suaminya yang kerap berlaku kasar dan sering memukul korban.
Cekcok terjadi saat suaminya mendatangi korban hingga sang suami kalap dan membacok istrinya sendiri.
Orang tua korban yang datang menengok menangis histeris mendapati anaknya terbaring kritis.
Menurut keluarganya,
Korban sering mengeluh terhadap kisah rumah tangga yang dijalaninya hingga dirinya ingin bercerai.
Petugas masih mengejar pelaku yang melarikan diri pasca melakukan aksi bejatnya.
Kasus ini kini ditangani petugas kepolisian Polres Ciamis.
Ogi Fatuzaman, Ciamis.